Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, enggan membicarakan posisinya di Bank Dunia.
Marielka Pangestu memberi gambaran tentang energi baru terbarukan dari perspektif global.
Lembaga pemberi dana seperti Bank Dunia mulai tidak mendanai negara yang masih menggunakan energi minyak.
Bumi dan juga batu bara.
Di tahun 2030 ini akan menjadi puncak penggunaan energi migas serta batu bara di dunia.
Dan akan beralih ke energi baru terbarukan.
Indonesia harus siap karena pada 2050 diprediksi penggunaan energi sudah sepenuhnya beralih dari energi konvensional.
Perusahaan ataupun pemberi dana seperti Bank Dunia tidak akan lagi mendanai negara yang masih menggunakan energi minyak bumi dan batu bara.
Mari Elka menilai kesadaran publik Indonesia masih rendah.
Sehingga peralihan ke penggunaan energi baru terbarukan masih lambat.
Ia pun mengajak pemerintah dan publik bergerak membuat perencanaan.
Sehingga investor, kebijakan dan APBN terarah pada penggunaan energi baru.